Kecewa terhadap kepala desa, puluhan warga desa Sinarbaya, Karawang.
Memblokir jalan dengan membakar ban bekas dan melarang warga melintas wilayah tersebut.
Sebuah mobil kepala desa yang akan melintas sempat dihadang warga dan nyaris terjadi bentrok.
Puluhan warga Kampung Pancasila memblokir jalan utama penghubung.
Antar Kecamatan Karawang Barat dan Kecamatan Teluk Jambe Timur.
Hal itu dilakukan sebagai bentuk kekecewaan warga Kampung Pancasila.
Desa Sinarbaya, Kecamatan Teluk Jambe Timur, Kabupaten Karawang.
Terhadap kepala desa yang diduga melakukan maladministrasi.
Kericuhan sempat terjadi ketika sebuah mobil kepala desa.
Yang akan melintas menuju kantor desa dihadang oleh warga yang marah.
Beruntung petugas kepolisian yang berada di lokasi kejadian bisa meredam amarah warga.
Rakyat pengen lurah jadi mempertanggungjawabkan.
Apa yang sudah dia perbuat.
Nah, ini salah satu contoh bahwa buruknya administrasi desa.
Buruknya sistem yang menyebabkan kesalahan maladministrasi.
Akibatnya fatal kan, terbit sertifikat, masyarakat terancam digusur seperti itu.
Warga mengklaim aksi ini dilakukan karena ingin mempertahankan haknya.
Yaitu komplek perumahan yang telah ditempati selama puluhan tahun.
Namun lantaran ada kesalahan administrasi.
Menyebabkan terbitnya sertifikat baru.
Sehingga mengakibatkan pemukiman warga terancam digusur.
Hingga berita ini diturunkan, pihak aparat desa belum memberikan keterangan.